Sebanyak 38 korban luka berat akibat ledakan tambang minyak ilegal di Desa Pasir Putih, Kecamatan Ranto Perlak, Aceh Timur masih dirawat di rumah sakit.
Sebagian besar dirawat di rumah sakit umum di Aceh Timur, sisanya dirujuk ke rumah sakit di Aceh dan juga Sumatera Utara.
Sebanyak 10 pasien dirawat di ruang perawatan bedah dan 4 pasien dirawat di ICU.
Sementara 14 pasien sudah menjalani operasi bedah kulit, namun 4 pasien masih membutuhkan observasi dan perawatan yang lebih intensif.
Hingga Kamis pagi BPBD Aceh merilis 21 korban ledakan tambang minyak ilegal di Aceh Timur meninggal dunia.
Sepuluh orang meninggal di lokasi kejadian, sisanya meninggal dalam proses perawatan di rumah sakit.
Kobaran api di sumur minyak telah berhasil dipadamkan pada Kamis pagi.
Setelah menerjunkan 4 unit mobil pemadam kebakaran.
Dan berikut ini adalah laporan terbaru terkait ledakan sumur minyak tradisional.
Yang diperbarui oleh BPBD Aceh pada pukul 8 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Ya, ini adalah update laporan ledakan sumur minyak di mana meninggal dunia 21 orang.
Dan korban luka 38 orang, 5 rumah terbakar.
Dan juga warga yang mengungsi ataupun pengungsi sebanyak 55 kepala keluarga atau 198 jiwa.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait dengan ledakan sumur minyak tradisional di Aceh,
Kami sudah bergabung bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Agus Supratman.
Langsung dari Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Shah di Aceh Timur.
Aceh. Agus, ini sebelum kita bicara mengenai korban yang saat ini masih dirawat ya.
Apakah sudah betul-betul dapat dipastikan bahwa saat ini api betul telah dipadamkan?
Dan di lokasi dari pantauan Anda sebelumnya bagaimana situasi di lokasi kejadian?
Ya Reinhard, baru saja saya mengunjungi lokasi. Memang semburan api sudah mulai padam.
Menurut saksi mata serta petugas di lapangan, padamnya api karena semburan yang keluar didominasi oleh air.
Sehingga kemudian api padam pada pukul 7.30.
Namun setelah didominasi oleh air, saat ini semburan juga masih bercampur minyak, gas.
Kemudian tertiup dengan dorongan yang sama pada saat terjadinya ledakan.
Kemudian di cuaca panas ini, semburan minyak tersebut turun menjadi seperti embun.
Ini kemudian menjadi kekhawatiran petugas jika sewaktu-waktu terbakar kembali.
Maka saat ini petugas kepolisian dan TNI.
Melakukan perluasan pengamanan dari zona-zona yang sebelumnya warga begitu mudah mendekati lokasi.
Kini sangat diperketat hingga radius di atas 200 meter.
Untuk mencegah salju atau butiran embun minyak dan gas tersebut menyebabkan kebakaran.
Sehingga dapat saja menimbulkan korban baru. Demikian, Reinhard.
Baik, Agus, ini kan informasi terbaru ada 21 ya totalnya korban yang tewas ataupun meninggal dunia.
Akibat ledakan sumur minyak ini.
Meninggal di lokasi, sementara 11 sisanya meninggal dalam proses perawatan.
Bisa kami tahu dari Anda, Agus, seperti apa kemudian kondisi korban yang saat ini masih dirawat?
Apakah memang betul-betul parah sehingga banyak korban yang kemudian meninggal ataupun tewas di rumah sakit?
Ya Reinhard, saat ini saya di Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Shah di Kecamatan Perlak.
Saat ini dari 19 pasien yang datang pasca kejadian,
Tersisa 14 pasien yang dirawat.
Satu orang di antaranya dari 19 itu meninggal dunia, tersisa kemudian 14 orang hari ini.
Empat di antaranya hingga saat ini masih dirawat di ruang Intensive Care Unit atau ICU.
Di tempat ini memang pasca operasi keempat pasien butuh observasi yang lebih serius.
Serta pengawasan dan kontrol dari tim dokter.
Kemudian 10 pasiennya sudah dipindahkan ke ruang rawat bedah biasa.
Ini menandakan bahwa.
Luka bakar pasien yang berada di ICU antara 70 sampai 90%.
Dengan situasi ini, kemudian memang biasanya pasien-pasien 11 pasien sebelumnya.
Yang mengalami meninggal dunia mengalami besar atau kerusakan jaringan kulit yang luar biasa.
Sehingga 70 hingga 90% luka bakar menyebabkan pasien tidak dapat bertahan.
Nah, selain di rumah sakit ini, tadi kita juga mendatangi rumah sakit di Idi Raya, Kecamatan Idi Raya.
Di rumah sakit itu juga dari 23 pasien yang datang, saat ini tinggal 7 pasien.
Karena pasien-pasien yang kondisinya sangat parah harus terpaksa dirujuk ke rumah sakit yang lebih baik.
Misalnya di Rumah Sakit Zainal Abidin Banda Aceh.
Maupun Rumah Sakit Umum Pusat yang berada di Rumah Sakit Umum Pusat Adam Malik yang berada di Medan, Sumatera Utara.
di tempat tempat tersebut pasien dengan kondisinya yang lebih utama saya berharap bisa menyelesaikan yang lebih baik
Luka bakar yang sangat serius 70 hingga 90% ini diharapkan dapat tertolong jiwanya dibandingkan jika dirawat di kecamatan di Kabupaten Aceh Timur ini.
Baik Agus, terakhir dengan kondisi pasien yang mengalami luka bakar ya cukup parah di sekujur tubuh mereka.
Seperti apa kemudian pihak rumah sakit ataupun pihak keluarga di sana, proses pengobatannya seperti apa sebenarnya?
Dari pihak rumah sakit agar kemudian tidak lagi ada korban yang meninggal dunia dalam proses perawatan pasca mengalami ledakan sumur minyak tradisional di Aceh Timur?
Hingga saat ini semua rumah sakit sudah selesai melaksanakan operasi terhadap pasien-pasien korban ledakan sumur gas ilegal tersebut.
Kemudian selanjutnya adalah tinggal fase pengobatan.
Ini memang tadi dikeluhkan oleh tim dokter bahwa banyaknya pasien yang tidak biasanya terjadi ini.
Dengan kondisi luka bakar, sebuah penyakit yang sangat tidak biasa juga terjadi.
Maka rumah sakit sebenarnya membutuhkan obat-obatan.
Baik obat-obatan seperti salep untuk luka bakar maupun obat untuk penghilang rasa sakit atau rasa nyeri bagi pasien.
Karena dengan luka bakar ini pasien biasanya akan merasa nyeri yang luar biasa.
Ini kendala-kendala yang dihadapi oleh tim medis yang diharapkan pemerintah pusat, Dinas Kementerian Kesehatan maupun pemerintah Provinsi Aceh, Dinas Kesehatan memberikan bantuan obat-obatan yang segera.
Sehingga pasien-pasien yang saat ini masih dirawat di 3 rumah sakit di Kecamatan Perlak, kemudian Idi Raya, di Kabupaten Aceh Timur ini dapat tertolong.
Baik, terima kasih Agus Supratman, produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Aceh Timur, Aceh.